Seorang emak di Sidoarjo tertangkap kamera pengawas berulang kali menyiram air kencing ke rumah tetangganya.
Dikutip dari Detikcom, aksi ini rupanya telah dilakukan sejak tahun 2000.
Diketahui penyiraman ini terjadi di rumah Wiwi di Desa Jogosatru, Kecamatan Sukodono.
Kaur Perencanaan Desa Jogosatru, Kecamatan Sukodono, Kusnul mengatakan sebenarnya keduanya pernah dimediasi.
Namun nyatanya kembali terjadi.
Sementara Kanit Reskrim Polsek Sukodono Ibda Andri Trisasongko mengungkapkan.
Motifnya pelaku ingin membuat Wiwi tak betah agar dia bisa memiliki rumah tersebut.